Ya, jadi itulah tujuan kami membangkitkan Hendaru.
Karena harus ada satu dari kami yang hidup untuk membalaskan dendam.
Tapi bukankah aku juga salah satu dari kalian?
Aku anak haram dari Prabu Akasa.
Iya benar, tapi kamu berbeda.
Kamu hidup dengan ketidaktahuanmu.
Kamu sebenarnya tidak tahu.
Kalau kamu adalah.
Biarkan laut menghukummu.
Biarkanlah menunggumu.
Biarkan laut membersihkanmu.
Apa ini semua sudah selesai?
Pengorbananku ini harus membuahkan hasil.
Demi Kanjeng Ratu Geneng Permoni.
Apa mau kalian? Tunjukkan kami jalan menuju Sentro Gondomayit.
Cepat! Gimana kalau kami tidak akan memberitahu itu? Kalian akan mati.
Ini jalannya. Ini jalan rahasianya. Hanya ada satu cara untuk membuktikannya.
Apa itu? Sudah kuduga. Kita dijebak. Apa kamu pikir tugas kita ini dilalui
Tanpa adanya pertarungan. Tidak juga. Aku hanya mengkhawatirkan.
Ya!
Siap.
Kita harus bergerak cepat, Purasari.
Kita harus berpencar.
Aku akan mengejar sebagian dari mereka.
Kamu yakin sudah kirim surat pada Raden?
Kenapa dia belum muncul juga?
Padahal Katemenggungan.
Sangat dekat sekali dengan sini.
Jadi Biung menyalahkan aku.
Mana aku tahu.
Sabar sedikit makanya, Biung.
Dia datang, Sinta.
Raden itu datang.
aku sudah tahan
Ada satu dari kami.
Yang hidup untuk membalaskan dendam.
Bukankah aku juga
Berbeda. Kamu.
Kamu sebenarnya tidak tahu kalau kamu adalah anak haram Romomu.
Bukan juga korban seperti kami.
Melainkan alat pembunuh Prabu Akasa.
Aku masih belum mengerti.
Kenapa Prabu Akasa menyuruhku untuk memburu kalian?
Kenapa dia tidak melakukannya sendiri?
Sebenarnya agak rumit untuk menjelaskan.
Tapi pada intinya seorang siluman murni.
Kesaktiannya akan berkurang kalau membunuh manusia.
Karena itulah penguasa langit mendekam di keraton langit.
Dan tidak pernah turun ke dunia manusia.
Jadi maksud kalian?
Setelah membunuh ibumu.
Romomu memutuskan membunuh ibu kami semua.
Untuk menjaga.
Kalau ia telah banyak berhubungan dengan manusia.
Ia hanya menyisakan satu anak.
Yang ia peralat untuk membunuh.
Kamu sudah memutuskan.
Sudah kuputuskan.
Mulai sekarang aku akan memburu.
Sang penjahat utama.
Sang penguasa dari para penguasa.
Sang penghuni keraton langit.
Romo dari para siluman penguasa.
Dan Romo dari manusia setengah siluman.

Bagaimana, Punaksari?
Menemukannya?
Sama. Aku punya.
merupakan sayap khawatir
Aku
gayak adalah
Tangga yang menuju arah keraton.
Aku rasa kau benar.
Pasti itu kabar buruk.
Kalian bukan penghuni Setro Gondomayit.
Kami juga penghuni Seto Godomayit.
Jangan main-main denganku.
Sebaiknya kalian kembali ke tempat asal kalian.
Aku tidak mengizinkan perjalanan kalian.